Event Cycling The Jabar yang merupakan ajang balap sepeda jarak jauh akan digelar 25 Mei mendatang.
Jelang perhelatan ini, Dispora Jabar dan Harian Kompas melakukan sejumlah persiapan.
Dengan menggelar Coffee Ride bersama para atlet dan penggiat sepeda.
Coffee Ride sebagai salah satu rangkaian acara menuju penyelenggaraan Cycling the Jabar pada tanggal 25 Mei mendatang.
Acara ini bertujuan untuk memperkenalkan event ini kepada para komunitas.
Serta sebagai wadah untuk berinteraksi sesama pesepeda.
Gelaran Cycling di Jabar 2024 tentu akan semakin menarik.
Karena rute yang dipilih akan berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya.
Jika tahun lalu para pesepeda menjajal jalur Jawa Barat Selatan meliputi Sukabumi hingga Pangandaran,
Tahun ini, Cycling the Jabar memilih jalur Jawa Barat Utara.
Yang dimulai dari wilayah Cirebon dan finish di pantai barat Pangandaran.
Dengan rute baru sepanjang 213 km, diharapkan dapat mengangkat pesona Jawa Barat.
Dan meningkatkan minat peserta dari berbagai daerah.
Coffee Ride ini gitu ya, saat ini kan dalam rangka yang pertama tentunya untuk penyampaian informasi.
Atau sosialisasi juga terkait pelaksanaan Cycling Jabar 2024.
Lalu ada juga di dalamnya diselipkan maksud dan tujuan lain.
Itu untuk merangsang minat para.
Pelaku atau komunitas sepeda di Bandung, Jawa Barat ini.
Untuk ikut serta dalam event main eventnya nanti gitu di cycling di Jabar itu.
Karakter dari profil Medan Cirebon Pangandaran ini.
Dengan kondisi one day risk 213 adalah.
Betul-betul dia mencurahkan, mengoptimalkan tenaga dalam satu hari ini.
Dengan optimal, dengan maksimal.
Ini sejumlah persiapan pun sedang dilakukan.
Mulai dari sosialisasi teknis hingga survei berulang ke seluruh rute yang akan dilalui.
Tim Liputan Kompas TV, Bandung, Jawa Barat.